Lembaga survei Litbang Kompas merilis hasil terbaru terkait tingkat kepuasan masyarakat terhadap kinerja Presiden Joko Widodo.
Sebanyak 72,2% mengaku puas dengan kinerja presiden selama 4 tahun ini.
Elektabilitas Joko Widodo juga melesat 55,9%, meninggalkan jauh Prabowo dengan angka 14,1%.
Elit partai politik menilai tingginya tingkat kepuasan masyarakat tidak berbanding lurus dengan elektabilitas Joko Widodo untuk terpilih lagi pada Pilpres 2019.
Elit Partai Demokrat meminta Joko Widodo tidak berpuas diri dengan tingginya tingkat kepuasan publik dan elektabilitasnya.
Elit Partai Demokrat malah menilai peluang Joko Widodo untuk dikalahkan masih terbuka karena belum ada penantang lain yang maju.
Saya kira masih
Banyak kemungkinan-kemungkinan itu ya.
Kalau misalnya bisa dikalahkan atau tidak bisa dikalahkan, semuanya masih mungkin.
Artinya kemungkinan-kemungkinan masih terbuka, tinggal kita tunggu nanti siapa kira-kira.
Seperti yang lalu juga banyak kan tiba-tiba muncul figur-figur baru dan kita berharap ini juga akan.
Karena apa? Bukan kemudian di dalam demokrasi ya kita tidak ingin hanya memberikan pilihan kepada rakyat itu keterbatasan pemilihan calon presiden kepada masyarakat. Jadi lebih banyak.
Menurut saya lebih bagus. Jadi kalau demokrasinya dibuka, ya misalnya tidak ada batas ambang 20%, kemudian lebih banyak, sehingga masyarakat rakyat lebih punya pilihan. Tapi kalau dengan keterbatasan, dengan sangat ini nanti demokrasi kita jadi mundur. Ya. Kita lihat saja ya, survei itu belum tentu merefleksikan apa yang sesungguhnya.
Dia hanya menjadi salah satu indikator.
Ya, apalagi kemudian pertanyaan juga.
Sangat menentukan jawaban dari masyarakat.
Lihat saja survei-survei yang ada.
Kemarin dari survei Median saya membaca elektabilitas Pak Jokowi 36%.
Pak Prabowo 20-an persen ya.
Apa 20 gitu ya.
Jadi menurut saya survei-survei ini hanya indikator awal.
Pemilu itu kan persis satu tahun lagi gitu.
Satu tahun yang akan datang.
Nah, jadi menurut saya biasa-biasa saja.
Nanti pada waktunya.
Tentu akan ada kontestasi yang sesungguhnya, ya rakyat yang menentukan.
Dan itu masih tahun depan gitu.
Kalau kami yakin Pak Prabowo akan menang.
Melihat banyak janji-janji dari pemerintah sekarang itu tidak deliver.
Jadi harusnya dihadapi gitu ya.
Jadi orang-orang di sekitar presiden juga seharusnya jangan ABS.
Asal Bapak senang gitu ya.
ya sudah dipetul saja
butuh kalian kayak kita disindir bisa jadi khas
mengaktivasi kanto kantei yang tila t releases people kinds
ah lazaro lu pernah mengunduh benjska
pasti tidak akan bisa dihitung sekarang